Sejak Jumat malam hingga Sabtu pagi, membuat tol Jor TB Simatupang berubah layaknya sungai besar. Sejumlah kendaraan memilih untuk berhenti dan tidak melanjutkan kendaraan, khawatir mogok karena kedalaman air mencapai 70 cm di sekitar RSUD Pasar Minggu. Akibatnya kemacetan panjang terjadi dan sejumlah kendaraan terjebak berjam-jam. Banjir di ruas tol Jor di kilometer 25 ini diduga disebabkan banyaknya sampah yang berada di saluran pembuangan air. Banjir dari jam berapa, Bang? Ketinggiannya Jam 6, terus? Jam 6. Kurang udah banjir, tapi nggak setinggi tadi. Masih bisa jalan, tapi karena truk-truk nggak mau jalan, karena mau perbuat, jadi ketahan semua, akhirnya air makin tinggi. Sehingga udah mulai ngerembes ke mobil. Jadi Tidak hanya tol Jor, banjir juga merendam ruas tol Jagorawi di kilometer 3 arah Cawang hingga memakan dua badan jalan. Tampak sejumlah petugas Jasa Marga mengarahkan kendaraan menjauhi jalur 2 dan 3 yang terendam banjir. Penyempitan jalan serta kendaraan yang melambat membuat kemacetan terjadi, baik yang menuju ke arah Jakarta serta jalur tol yang menuju ke arah Bogor. Sementara ruas tol Wiyoto Wiono Cawang Jakarta Timur dari arah Bekasi menuju Tanjung Priok lumpuh total dan tidak dapat dilintasi kendaraan Sabtu pagi. Kondisi ini terjadi akibat tingginya genangan air hingga 60 cm. Sejumlah kendaraan yang mengarah ke wilayah Tanjung Priok terpaksa dialihkan ke ruas tol dalam kota. Sejak tadi pagi udah nggak bisa dilaluin karena debit air yang begitu tinggi di sini. Dan sekarang dialihkan ke tol dalam kota. Tol dalam kota. Kemarin sempat truk bisa lewat ya, Bang? Kemarin sempat bisa, cuman terlalu beresiko kalau dilewati untuk saat ini. Kalau kemarin aja udah ada beberapa kendaraan yang mengalami mati mesin. Kalau ini lebih tinggi lagi debit airnya. Di Tol Cikampek, ruas jalan menuju gerbang Tol Jatibening ditutup total Sabtu pagi karena terendam banjir hingga 60 cm.
Kendaraan yang ingin melintas melalui tol Jakarta Cikampek menuju arah Jakarta dari Bekasi terpaksa dialihkan.
Banjir diduga akibat meluapnya Kali Cakung dan adanya proyek pembangunan tiang jalur kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Belum ada petugas Jasa Marga dan kontraktor proyek kereta api cepat yang bisa dimintai keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.